Rivalitas panas pendukung Persebaya dan Arema FC menghantui laga final Piala Presiden 2019.
Untuk mencegah hal-hal yang tidak diinginkan, dua kelompok supporter, Bonek Mania serta Aremania pun sepakat untuk mengikrarkan janji damai.
Kepolisian daerah Jawa Timur mengumpulkan dua kubu supporter Bonek Mania dan Aremania.
Senin menjelang laga final Piala Presiden antara Persebaya melawan Arema FC.
Kedua kubu supporter sepakat berikrar damai demi keamanan dan kelancaran laga final pada tanggal 9 dan 12 April 2019 di Surabaya dan Malang.
Untuk menjaga keamanan ini, pentolan supporter Bodekmania dan Aremania sepakat untuk tidak hadir di laga tandang.
Selain itu, kedua kelompok supporter pun meminta penonton yang akan hadir di stadion untuk tidak menyanyikan lagu-lagu rasis sepanjang pertandingan.
kedua kubu supporter sepakat berikrar damai demi keamanan dan kelancaran laga final pada tanggal sembilan dan dua belas april dua ribu sembilan belas di surabaya dan malang
Dan tidak ada pernah ada chant-chant rasis ketika Persebaya bermain di kandangnya sendiri di GBT.